Hukuman untuk Gusti Ratu Ambedkasi.
Kepada kebijakanmu, Raden.
Hukuman sebagai emban belum juga membuatnya jerah.
Harus hukuman yang lebih hina lagi.
Kalian sudah sampai di kampung halaman kalian.
Kembalilah ke orang tua kalian masing-masing.
Ibu, Bapak.
Apakah kau sudah bertaubat?
Sehingga kau kembalikan anak-anak kami.
Jagadwira sudah mati.
Dia sudah tidak ada lagi di muka bumi.
Dari cerita Paman Jagadwira.
Di dunia persilatan.
Adakan persidangan agung di Balarium ini.
Buka dan buktikan masalah ini.
Biar semua jelas.
Dan aku tidak takut.
Bahkan aku harus menerima hukuman mati sekali.

Aku masih sayang dan hormat.
aku tidak akan mencari hukuman yang lebih baik dari anda
Aku tidak tega sesungguhnya.
Untuk menyeret Ibunda Ambedkasi.
Ke depan persidangan agung di Balai.
Dan menjatuhkan hukuman mati kepada Ibunda Ambedkasi.
Kita harus segera pergi dari sini.
Apa aku tidak salah lihat?
Kau menolongku, Nimas.
Jika kau tidak ingin aku bantu.
Cepatlah pergi dari sini.
Tidak ada waktu lagi.
Gapailah perkampungan itu.
Biar aku yang menghadang mereka.
Apa yang kau maksud?
Kamu menyuruhku untuk pergi.
Ternyata tangguh juga perempuan itu.
Apa yang terjadi sama Paman Jagadwira?
Perilakunya tiba-tiba berubah.
Dari seorang perampok yang keji.
Sekarang malah bertobat.
Tidak ada yang tahu.
Membuka hati seseorang.
Bahkan.
Dia melupakan janjinya.
Dengan ayahandaku.
Di bulan itu.
Ternyata benar yang dikatakan penduduk tadi.
Kian Santang ada di sini.
Aku tidak perlu susah-susah.
Untuk pergi ke Istana Kumbang.
Akan aku habisi kau, Kian Santang.
Di tempat ini.
Aku akan mengikuti Kian Santang.
Ketika dia lengah.
Akan kuhabisi dia dari muka bumi.
Dan senjata roda emas.
Milik Paman Jagadwira.
Hendak ingin dikembalikan.
Sampai hari ini.
Senjatanya masih ada di istana Pajajaran.
Dan Ayahanda Prabu Siliwangi.
Jika aku bertemu dengan Paman Jagadwira.
aku akan mencari
Aku harus.
dan saya akan mencari dia

Dan memberikan kembali senjata itu.
Aku yakin orang kampung itu pasti tinggal sekitar sini.
Ayo kita cari dia.
Biar aku yang hadapi perempuan ini.
Biar aku yang menghadapinya.
Aku mohon pergilah.
Ambedkasi dengan hukuman.
Lebih baik Raden tidak membawa.
Kasus ini ke persidangan Balairung.
Baiknya jika Raden.
Menghukum Gusti Ratu Ambedkasi.
Sesuai dengan kesepakatan para saksi.
Ibunda Kentring Manik.
Apa hukuman yang pantas?
Untuk Ibunda Ambedkasi.
Hukuman untuk Gusti Ratu Ambedkasi.
Kepada kebijakanmu, Raden.
Hukuman sebagai emban belum juga membuatnya jerah.
Harus hukuman yang lebih hina lagi.
Dihukum menjadi pekatik.
Tapi kalau usulanku
Tidak diterima, lebih baik.
Permasalahan ini dibawa.
Ke Sidang Agung Balairung.
Aku menjatuhi hukuman.
Untuk Ibunda Ambedkasi.
Ia akan bertugas sebagai.
Aku aturkan terima kasih.
Paman telah menyelamatkanku.
Sekarang aku sudah sehat.
Kalau kau sudah mendapatkan.
Penawar dari racun itu.
Ada satu hal.
Yang ingin kutanyakan.
Apakah paman tahu?